Dia ambil beras 3 karung. Dengar info dari warga, saya langsung ke sana.
Orang pelakunya? Satu. Satu orang? Iya, tapi itu ada juga anak kecil, tapi itu mi anak kecil natitip. Oh, itu dibonceng atau Dibonceng.
Mau beli beras, katanya ini pengantin.
Tapi nalupa ambil ki uangnya.
Baru nambil mi itu yang 25 kilo.
Bilang ki, kulupa ambil uangku.
Bilang, "Jangan pale diambil semua."
Bilang kutitip saja adekku.
Baru pergi toh.
Itu adanya bagaimana waktu di situ?
Diam-diam atau apa?
Diam saja nangis.
Anak kecil ya?
kelas sampai sepuluh
SD. Oh, udah lulus SD. Iya.
Bagaimana Bu bisa ditahu bahwa ini anak Bu ternyata bukan dari pihak keluarganya?
Bicara itu anak-anak bilang.
Ditanya minta bilang, adek tak ke itu.
Kakakta kah itu?
Bilang diambil jika di jalan dekat rumahku.
Bilang ada mi uang kasih ki.
Bilang, "Tidak ada, Tante."
tinggal ku asing ke egenkai wayangest hypothetical